Saya jadi kepikiran, siapakah korban itu? So many things happen. Andin di rumah sakit sendirian dan Al harus di sini untuk menjaga keluarganya dan.
Menghandle soal kebakaran itu.
Sekarang lo kepo sama urusan gue.
Mendingan lo keluar sekarang ya. Karena gue tuh mau tenangin diri di sini. Lo mau nenangin diri lo di sini apa mau bunuh diri, Sienna? Ngomong apa lo?
Sama gue ya. Hmm? Jangan cari masalah sama gue, Sienna. Ngeselin banget sih. Sakit tau nggak? Lo lihat aja ya, Sa, gue akan balas lo. Masa iya sih karena dorongan gue? Hei.
Diem? Tahu sesuatu kamu? Nggak ada apa-apa kok. Saya cari Sienna.
Dulu ya. Ada yang salah?
Kan kamu juga tamu yang gak diharap.
Pin di sini.
Aku sih jadi kamu malu.
Ya Allah, semoga bukan Sienna.
Lagian ngapain juga dia lama-lama di.
Di gudang itu.
Jadi kami tadi berdua, Pak.
Udah melihat kondisi gudang.
Kondisi gudang udah habis terbakar, Pak.
Ya, betul, Pak.
Petugas dan polisi untuk sekarang ini masih olah TKP di sana, Pak.
Oh ya Pak.
Saya mau ngabarin kalau Felis sekarang ini sedang OTW ke rumah sakit untuk jaga Bu Andin, Pak.
Sampaikan terima kasih saya sama Felicia.
Sama kalau petugas pemadam kebakaran dan polisi butuh bantuan.
Tolong kalian bantu.
Oh ya, untuk jenazahnya sudah dibawa, Pak, untuk diotopsi.
Kamu tolong pastikan orang-orang yang tidak diperbolehkan pulang.
Itu makanan dan minumannya.
Tolong dipastikan ya, supaya mereka tidak kelaparan dan kehausan.
Dan untuk tim pemadam kebakaran dan tim kepolisian.
Juga sama, ya.
Baik Pak, baik Pak. Tadi saya sudah cek untuk logistiknya.
Insya Allah aman, Pak.
Mungkin Bapak sekarang ini istirahat dulu aja, Pak.
Ya mungkin Bapak pasti capek. Biar saya dan Riza yang akan jaga di sini, Pak.
Pikiran saya bercabang sekarang.
Udah kebakaran, ada korban.
Andin di rumah sakit.
Oh ya Pak, saya dapat info juga dari kepolisian.
Mereka akan memberikan berita.
Update-nya itu paling cepat besok, Pak.
Paling cepat besok.
makin gak bisa ke rumah sakit saya
yaudah sekarang gini deh

Ya udah sekarang gini deh.
Masih ada satu lagi yang harus kita lakukan ya.
Meskipun banyak orang di sini yang gak suka sama Sienna.
Bagaimanapun dia datang ke villa mama saya, dia adalah tamu.
Kalau kita tidak mencari dia, kita nggak punya rasa kemanusiaan berarti.
Saya minta kalian cari Sienna ya.
Kalau gitu kami pamit untuk mencari Sienna sekarang juga, Pak.
Aduh, dingin banget sih.
Terakhir gue ketemu sama dia, dia pakai hoodie.
Harusnya sih kalau dia jalan malam kayak gini nggak kedinginan ya.
Aduh, ngeselin banget sih ini orang.
Kalau mau pergi tuh bilang dulu kek, apa dulu kek.
Bikin semua orang cemas tau gak?
Apa gue coba telepon aja ya, Bayang di rumah?
Semoga dia belum tidur deh.
Mbak, maaf, Sienna udah pulang belum ya?
Di kamarnya, mungkin udah di kamarnya.
Ya nggak mungkin Mbak Elsa, Mbak Sienna udah pulang.
Kan pintunya saya kunci dari dalam.
Jadi kalau misalnya Mbak Sienna mau masuk pasti ngebel saya dulu.
Yaudah sekarang gini, coba cek di depan pintu, ada nggak dia?
Ya kalau misalnya Mbak Shena udah di depan pasti manggil saya, Mbak.
Bukannya Mbak Shaina lagi sama Mbak Elsa?
Orang saya yang nanya, kamu malah balik nanya, gimana sih?
Aduh, ini ke mana ya Sienna?
Ngerepotin aja deh ini orang.
Aduh, kalau gue ke sana nanti gue nyasar lagi, nggak bisa balik ke villa.
Itu dia, tadi saya sudah sisir area villa daerah sana.
Cuman nggak ada tanda-tanda Mbak Sienna.
Dan kita kan tadi dengar kalau Mbak Sienna itu dalam kondisi mabuk.
Mungkin bisa jadi dia keluar area villa ini.
Saya juga, Pak, tadi tanya di area depan sama penduduk di sini.
Saya tanya mereka apakah mereka melihat seorang perempuan di sini.
Tapi mereka tidak melihat.
Tapi saya tetap pesan ke mereka, kalau mereka melihat, mereka akan hubungin kita, Pak.
Di area depan pun nggak ada sosok seperti Mbak Sienna ya.
Yaudah kita coba cari ke sana aja deh.
Andin gimana di sana?
Felis sudah sampai belum?
Mama sih berharap mama baik-baik aja.
Kita doain terus ya.
Yang bisa kita lakukan sekarang ini hanyalah.
Berdoa supaya mama segera membaik ya.
Oma gak bisa telepon mama karena mama kamu kan di rumah sakit nggak bawa telepon juga ya.
Kita doain terus ya, sayang.
Mendingan sekarang Rena siap-siap bobo.
Sebelum bobo berdoa dulu ya.
Saya jadi kepikiran, siapakah korban itu?
So many things happen.
Andin di rumah sakit sendirian dan Al harus di sini untuk menjaga keluarganya dan menghandle soal kebakaran itu.
Enak-enakan aja dia tidur.
Sienna nggak ketemu. Dan kamu harus tanggung jawab.
Sienna nya hilang terus aku yang tanggung jawab.
Karena aku ngeliat kamu berantem sama Sienna.
Atau jangan-jangan kamu yang bikin Sienna.
Mau dilaporin pasal pencemaran nama baik?
Kamu udah fitnah?
Ngomong kok sembarangan.
Santai aja dong.
Aku cuma mau bilang kalau kamu yang bikin Sienna marah dan pergi dari villa ini, no.
Aku kira Elsa.
lupa nanti kita ketemu